Imbas kebakaran hutan dan lahan di Provinsi Jambi, pasien ISPA mengalami peningkatan tembus ribuan orang.
Jumlah pasien didominasi anak-anak.
Bergabung produser lapangan CNN Indonesia Arven Kennedy dari Jambi.
Arven, bagaimana kondisi atau pantauan Anda di sana terkait dengan kebakaran hutan dan lahan?
Ya, Tiffany, di dua kabupaten Tanjung Jabung Timur dan Muaro Jambi saat ini sudah hanya dilakukan pendinginan saja, tidak lagi pemadaman.
Api sudah dapat dipadamkan.
Di Kabupaten Muaro Jambi luas yang terbakar itu sekitar 10 hektar.
Sudah sore kemarin sudah bisa ditanggulangi, dipadamkan.
Dan mulai sore kemarin juga sampai hari ini terus dilakukan pendinginan.
Pendinginan agar api.
Yang di dalam gambut tidak timbul kembali.
Begitu juga di daerah Tanjung Jabung Barat.
Api sudah juga dipadamkan.
Itu sekitar ada 3 hektare.
Dan juga petugas terus melakukan pendinginan-pendinginan di lokasi-lokasi yang memang bekas kebakaran gambut.
Oke, kondisinya artinya berangsur membaik.
Kalau dari yang Anda rasakan di sana, seberapa mengganggu sebenarnya asap dari karhutla ini?
Dan berdampak pada aktivitas sehari-hari.
Kita tahu sebenarnya bahwa dampak dari karhutla bukan tahun ini atau kali ini saja terjadi.
Tapi kalau dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya seperti apa?
Ya, saat ini kebakaran hutan yang terjadi di Jambi luasnya tidak begitu besar dibanding tahun lalu atau tahun sebelumnya dan juga di daerah lain.
Saat ini dari Februari sampai hari ini luas lahan yang terbakar itu sekitar 500 hektare.
Dan itu juga tersebar.
Di berbagai daerah.
Dan titik yang terbakar juga tidak terlalu luas, hanya 5 sampai 10 hektare.
Saat ini asap yang ada di Kota Jambi merupakan asap yang dibawa angin dari arah selatan.
Aris Selatan itu dari Sumatera Selatan ke arah Tenggara Jambi.
Yang menyelimuti kota Jambi itu semuanya dari arah selatan Sumatera Selatan.
Oke, bagaimana penanganan kepada masyarakat yang terdampak dari
Asap kebakaran hutan dan lahan ini.
Karena ribuan orang menderita ISPA yang didominasi oleh anak-anak.
Pantauan dari Anda terkait dengan ketersediaan penanganan rumah sakit dan lain sebagainya seperti apa, Arven?
Memang yang paling terdampak dari kebakaran hutan dan lahan ini di daerah Kota Jambi sendiri.
Karena Kota Jambi letaknya di tengah di antara Kabupaten Muaro Jambi, Kabupaten Tanjung Jabung Timur,
Dan juga berbatasan dengan Sumatera Selatan.
Nah, pihak Pemkot.
Dari awal timbulnya kabut asap sudah menghimbau warga, murid sekolah untuk tidak melakukan aktivitas di ruangan, di luar ruangan.
Dan menggunakan masker apabila di luar ruangan.
Juga rencana Pemkot apabila beberapa hari ke depan ini kabut asap semakin tebal, ISPU semakin menaik.
Maka mungkin mengurangi jam pelajaran dan juga mungkin melakukan belajar dari jarak jauh atau daring.
Baik, terima kasih Arvan Kennedy.
Mudah-mudahan kondisi di sana berangsur membaik.
Selamat sore, selamat bertugas kembali.